Dan saya masih berbaik hati sama kalian berdua.
Saya akan carikan tempat tinggal yang pantas buat kalian.
Ya Allah, Pak.
Tunggu, tunggu di sini.
Ya, sebentar lagi.
Ya Allah. Pak.
Saya nggak akan pernah.
Ada restoran baru loh di dekat kantor kita.
Kebetulan nggak ada, Bu.
Nggak ada, Fit.
Berarti bisa dong temenin saya.
Kalau gitu berarti langsung ketemuan di restorannya ya? Oke. Pelan dong. Reza, ya ampun. Ma.
Makasih ya udah ngejemput aku. Kenalin. Ini Om Damian. Om Damian ini.
Oh iya, kamu pasti belum makan kan sayang ya?
Kita makan sama-sama di sini ya.
Kamu duduk sini. Mama pesenin dulu ke waitersnya.
Nanti abis kita makan dari sini, kita anterin Om Damian dulu.
Assalamualaikum.
Ya Allah, anakku Devita, ibu kangen.
Kalian berdua ngapain datang ke sini?
Terus tahu alamat saya dari siapa?
Kami sekarang sudah tidak punya tempat tinggal lagi, Nak.
Bapak sama ibu.
Sudah nggak mampu bayar kontrakan lagi.
Bapak sama ibu mau numpang di tempat kamu ya, Nak ya. Boleh ya?
Jadi kalian berdua datang jauh-jauh ke sini mau numpang hidup sama saya.
Mau tinggal sama saya di rumah ini.
Kalian berdua gak akan pernah bisa tinggal sama saya.
Kalian tahu, mertua sama suami saya.
Kalau saya cuma bilang saya janda, punya anak satu, di mana simpati mereka sama saya?
Jadi satu-satunya, saya bilang saya tidak punya orang tua.
Jadi sampai kapan pun, ibu sama bapak tidak akan pernah bisa tinggal sama saya. Ngerti?
Kamu harus sadar, Nak.
Betapa durhakanya kamu tidak mau mengakui kami sebagai orang tua.
Kamu, sedangkan kami masih hidup, nak.
Suaranya bisa dikecilin gak sih? Hah?
Gak usah cerewet.
Nggak usah ngomong soal durhaka segala macam.
Saya nggak.
Untuk masuk rumah saya.
Ya Allah, Pak.
Kenapa anak kita jadi begini, Pak?
Astagfirullahaladzim.
Mungkin ini tanda-tanda.
Akhir zaman, Bu.
Bapak sama ibu ini?
Kami orang tuanya Devita, Bu.
Iya, kami orang tuanya, Bu.
Ya Allah, Pak.
Saya mertuanya Devita.
Devita, ada orang tuanya?
Dia harus ikut sama saya, Bu.
Kenapa Devita jadi seperti itu ya?
Ini sebenarnya ada apa sih?
Ibu.

Buruan.
Dep.
Kamu bawa kami ke tempat ini, Dev.
Sebelum kamu ditemukan, Mama gak pernah ninggalin kamu seperti ini.
Aku belum menikah dan pekerjaanku begitu banyak menyita waktuku.
Sedangkan Mama selalu merengek minta aku temani.
Tapi kan bukan begini solusinya, Nak. Bukan begini.
Ma, menurutku ini yang terbaik buat Mama.
Di sini banyak teman-teman yang seusia dengan Mama.
Dan dengan begitu, Mama tidak akan merasa kesepian lagi.
Bu, ayo kita masuk, Bu. Sudah waktunya makan siang.
Jangan sampai mama saya kabur lagi dari sini.
Kamu akan menerima pembalasan atas perbuatanmu sendiri kepada Mama.
Dep, apa itu yang akan kamu lakukan terhadap kami orang tuamu, Dep?
Daripada ibu sama bapak luntang-lantung di jalanan gak jelas.
Kan udah gak punya tempat tinggal.
Jadi ini tempat yang paling cocok buat bapak sama ibu.
Kamu benar-benar kurang ajar.
Sabar, Pak. Ini anak kita.
Anak perempuan jangan dikasari.
Tapi dia sudah kurang ajar sama kita, Bu.
Kita begini ini karena dia.
Sampai jumpa lagi.